Oke, selanjutnya untuk membahas rencana kebijakan ini yang tadi mungkin akan diimplementasikan lebih luas begitu ya, dari 3 titik kemacetan di Depok akan nanti lebih luas lagi.
Sudah bergabung bersama kami ada Yayat Supriyatna, pengamat tata kota dan juga lingkungan. Kang Yayat, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Kang Yayat, ini ada rencana lampu merah Depok diputar lagu untuk mengurangi stres.
Tapi tadi sudah diklarifikasi begitu ya, tidak untuk mengurangi stres, tapi untuk lebih aware masyarakatnya terhadap ketertiban lalu lintas.
Yang pertama kita harus lihat apa makna sebuah lagu.
Lagu itu memberikan makna nilai atau tidak.
Sejauh mana nilai itu bisa terinternalisasi dan mampu merubah perilaku.
Jadi pertanyaannya, kekuatan lagu di persimpangan yang ramai, yang padat, mampu nggak memberikan pengaruh kepada setiap orang?
Karena mungkin ada kemungkinan situasinya akan berbeda.
Orang yang di dalam mobil ketika lampu merah mungkin tidak semuanya bisa.
Mendengar isi lagu.
Mereka yang naik motor menggunakan helm atau pakai menggunakan handset tidak semuanya bisa menangkap isi lagu secara jernih.
Jadi ketika norma atau nilai itu disampaikan melalui lagu, orang akan bertanya, siapa yang menyampaikan?
Nah, yang menyampaikan ini apakah aktor punya pengaruh tidak?
Kecuali kalau yang menyampaikan misalnya melalui video tron, yaitu gambar, itu mungkin lebih efektif.
Jadi kalau lagu dengan gambar akan berbeda.
Karena mungkin dengan gambar.
Orang akan terpengaruh lah.
Apalagi dengan kedudukan aktor.
Ini posisi Pak Wali punya pengaruh tidak terhadap masyarakat.
Seorang wali kota kita berbicara kira-kira nasihatnya diturutin atau tidak.
Nah, itu kan menarik itu kan.
Karena sejauh mana sebetulnya seseorang ketika dinasehati melalui lagu.
Apakah lagu tersebut mempengaruhi mereka tiba-tiba menjadi baik?
Jadi kalau menurut saya ada bagusnya.
Niat menyampaikan lagu itu juga harus diiringi dengan aksi.
Aksinya itu ada perbuatan, ada tindakan.
Pak Wali Kota menertibkan pedestriannya, trotoarnya.
Menambah angkutan umum lebih bagus.
Merapikan ruang-ruang pejalan kaki.
Membuat kanopi hijau yang lebih banyak.
Nah, ketika lagu disampaikan, kemudian juga ada aksi yang sama dilakukan.
Orang akan melihat.
Antara lagu, perbuatan.
Apa yang dilakukan itu seiring dan senilai.
Tapi kalau hanya sekilas hanya lagu-lagu saja.
Yang dianggap nanti mampu menurunkan stres.
Ini perlu dipertanyakan hasilnya.
Tapi kan sekarang kan ada apa namanya?
Pergeseran behavior lah.
Kemudian mengunggahnya di media sosial.
Ini kan terlihatnya kebijakan ini anti mainstream begitu.
Dan mungkinnya akan diimplementasikan di kota lain.
Kalau Kang Yayat melihatnya
Seperti apa nih kalau dari gaya?
Masyarakat kota umumnya milenial.
Dengan kebijakan pemerintah kota seperti ini?
Ini ada perbedaan generasi ya.
Beda generasi, beda nilai.
Pasti akan berbeda cara pandangnya.
Kita yang tua.
Yang generasi lama.
Dengan menggunakan lagu.
Orang mau mendengar.
Tapi ala anak-anak milenial.
Dia tidak semudah itu.
Dia akan punya gaya lain.
Yang mungkin tidak seperti apa yang kita harapkan.
Ini kan ada perbedaan.
Gap. Cara pandang orang tua.
Dengan anak-anak, anak-anak muda.
Kalau anak-anak muda itu.
Dia bisa ada namanya.
Dia bisa aja membunuh sesuatu.
Itu akan berbeda.
Karena mereka lebih merasa.
Kalau ada sesuatu yang baru.
Dan merangsang inovasi mereka.
Terangsang mereka untuk merasa.
Itu punya nilai positif.
Kalau Pak Wali Kota mengatakan.
Ini diuji coba selama satu bulan.
Apakah warga Depok berubah atau tidak.
Apakah yang di persimpangan?
Lalu lintas atau tidak.
Stresnya berkurang atau tidak.
Kalau Pak Wali ingin menguji.
Tidak ada masalah.
Dengan mengeluarkan anggaran.
Dengan mengeluarkan sesuatu yang
Ternyata kan jadi mubazir.
Biarin saja nggak apa-apa.
Uji coba yang dianggap efektif.
Nanti akan terlihat.
Kalau ternyata uji coba yang
Dengan inovasi yang lebih brilian.
Itu punya pengaruh berbeda atau tidak?
Untuk turun ke lapangan.
Bisa memberikan himbauan.
Yang mungkin lebih punya.
Kalau tadi tujuannya Pak Wali juga.
Kalau tadi tujuannya Pak Wali juga.
Untuk menertibkan masyarakat.
Yang ada di persimpangan.
Rambu-rambu lalu lintas.
Harusnya ada prioritas lain.
Selain dengan lagu-lagu ini.
Tapi kita lihat dulu.
Evaluasinya nanti seperti apa.
Terima kasih banyak.
sudah bergabung bersama kami